Indonesia hanya akan mengirim tiga wakil untuk berkompetisi di BWF Super Series Finals 2017.
Pada kompetisi yang akan digelar di Dubai, Uni Emirat Arab itu,
Pasangan Marcus Gideon Kevin Sanjaya akan turun sebagai unggulan pertama.
Indonesia dipastikan hanya menurunkan tiga wakil pada BWF Super Series Finals 2017 di Dubai, Uni Emirat Arab.
Ketiganya merupakan nomor ganda.
Pasangan nomor satu dunia, Marcus Gideon Kevin Sanjaya, akan turun sebagai unggulan pertama.
Sekaligus menjadi satu-satunya wakil Indonesia di nomor ganda putra.
Sedangkan dua wakil lain yang akan tampil di ajang ini adalah sektor ganda campuran.
Mereka adalah Tontowi Ahmad Liliana Natsir dan Praven Jordan Debbie Susanto.
Tidak ada wakil Indonesia di sektor tunggal putra maupun putri.
Begitu pula di nomor ganda putri, setelah pasangan Greysia Polii Apriyani Rahayu.
Gagal meraih tiket ke Dubai karena poin mereka yang tidak cukup.
BWF Super Series Final sendiri akan berlangsung pada 13 hingga 17 Desember 2019.